Gimana Papa gak peduli?
Kamu itu kan anak papa.
Dengan papa marahin Michelle kayak tadi.
Apa itu namanya peduli sama Rifki?
Kalau papa peduli sama Rifki.
Seharusnya papa cari tahu dulu.
Seperti apa Michelle yang lagi deket sama Rifki sekarang.
Bukan tiba-tiba langsung memvonis Michelle.
Itu buruk buat Rifki karena.
Omongan satu orang aja.
Kamu dan papa kamu.
Membuat anak saya menangis seperti ini.
Saya nggak terima itu.
Dan jangan pernah kamu dekati anak saya.
Ini semua gara-gara papa.
Gue jadi gak enak sama ibunya kerupuk kulit.
Dan gue gak tega.
Lihat kerupuk kulit bisa nangis sesedih itu.
Bokap lu tuh udah keterlaluan banget tau gak sama gue.
Seberapa baiknya nyokap gue sama lo, Rifki.
Saya membesarkan El dengan penuh kasih sayang.
Saya berusaha untuk membahagiakannya.
Supaya nggak ada satu air mata pun.
Jatuh walaupun kami hidup menderita.
Om, itu Rifki, Om.
Kepala kamu pusing?
Rifki kecewa sama papa.
Kamu harus ikut Papa kembali ke rumah sakit.
Masih belum baik-baik aja.
Kamu belum sehat.
Papa gak usah sok peduli sama Rifki.
Ki, gimana Papa gak peduli?
Kamu itu kan anak papa.
Dengan papa marahin Michelle kayak tadi.
Apa itu namanya peduli sama Rifki?
Kalau papa peduli sama Rifki.
Seharusnya papa cari tahu dulu.
Seperti apa Michelle yang lagi deket sama Rifki sekarang.
Itu buruk buat Rifki karena omongan satu orang aja.
Rifki, lo tuh gak boleh tau gak sih ngomong kayak gitu ke bokap.
Udah berkali-kali gue bilang sama lo ya, Arin.
Lu gak usah ikut campur urusan gue sama bokap gue.
Lo tuh bukan siapa-siapa gue.
Sampai kapan pun lu bukan siapa-siapa gue.
Dan gue tahu bokap gue bisa nilai Michelle salah.
Lu udah hasut dia.
Atas kelakuan Rifki sama kamu seperti itu.
Ya gak apa-apa, Om.
Rifki juga kayak gitu karena lagi marah aja kok.
Rifki sepertinya lagi nggak mau diganggu.
Kamu tolong jagain Rifki sekarang ya.
Karena Om nggak bisa menjaga Rifki sekarang ini.
Om harus kembali ke kantor.
Arin sama Bella bakal jagain Rifki kok, Om.
Makasih ya.
Om pergi ya.
Tapi jangan lupa tas pindahnya.
Beta ini tuh batul-batul tidak menyangka e.
Rifki ini batul-batul pacaran sama nona ipa itu kah?
Berarti si Rifki nanti harus disidang juga dong?
Kayak si Davin kemarin.
Gue gak setuju.
Emang kenapa sih ya?
IPA sama IPS bersatu karena cinta.
Itu karena Ale itu masih punya perasaan cinta sama Nona Ipa itu toh?
Mantan ale itu.
Aduh, kalian tuh apa-apaan sih ya?
Pada ngegas mulu kerjaannya, ribut mulu.
Udah lebih baik kita tunggu Rifki aja sampai dia jelasin ke kita ya.
Kali aja Pak Togar sama guru-guru itu cuma salah paham aja.
Ibu tuh khawatir banget waktu ibu dengar seorang siswa kalau kamu dimarahin sama orang tua murid.
Yang marahin kamu itu papanya si botol kecap.
Ibu benar-benar gak terima kalau kamu dibikin nangis sama mereka.
Kamu tenang aja El.
Pokoknya apa pun keadaan kamu, ibu selalu ada di samping kamu.
Udah, Ibu gak usah khawatir, gak apa-apa kok.
Kamu jangan nangis.
Ibu kan jadi sedih liatnya ya.
Kamu harus kuat.
Ngapain di sini?
Apa jangan-jangan El sekolah di sini juga?
Daripada aku berspekulasi, lebih baik aku ikutin Mila.
Lo kenapa, men?
Kawan, ale ini batul-batul sudah pacaran sama nona kepala batu itu kah?
Tadi Pak Togar bilang.
Depan kita-kita sama depan anak IPA.
Kalau lo udah pacaran sama Michelle. Itu hoax apa bener, Ki?
Mama e, kenapa Nona Riva ikut-ikutan Davin ini belain Rifki?
Hah? Ini tidak seru kalau model begini.
Kalian tuh gimana sih?
Gue sebagai sahabatnya Rifki dan kalian juga sahabatnya Rifki.
Kan? Harusnya kalian tuh support Rifki dong untuk perjuangin cintanya.
Ki jangan bercanda, Ki.
Woi, ale jangan bercanda ka.
Beta baru tanya begitu saja langsung ale pingsan itu.
Kayaknya gak bercanda deh, Div.
Atau beta beli air?
Rifki beneran pingsan.
Gak bercanda, men.
Mendingan kita bawa aja ke rumah sakit Permata ya.
Sini, sini biar gue aja yang bawa.
Gue tuh udah disuruh Om Roy buat jagain Rifki.
Eh, kalian berdua ini punya bukti apa?
Kalau kalian berdua bertugas untuk menjaga dan mengawasi Rifki.
Udah Bel, gak.
Arin, kan Rifki udah pernah bilang sama lo.
Gak usah ikut campur urusannya dia lagi.
Karena lo udah bukan siapa siapanya dia lagi.
Davin udah gak usah bawel ya.
Gue tuh emang disuruh Om Roy buat jagain Rifki.
Ya gue gak bisa ngasih buktinya sekarang.
Nanti kalau ada Om Roy lo lihat sendiri. Udah.
Kalian tuh apa-apaan sih?
Rifki lagi pingsan aja masih bisa debat ya.
Ayo cepetan sekarang kita bawa rumah sakit Permata aja.
Tempat dia dirawat.
Kita bawa ke rumah sakit ya.
eh bandu indro